Seorang pencuri motor di Probolinggo babak belur dihajar massa setelah merampas motor milik warga di Jalan Basuki Rahmat Selasa siang.
Beruntung nyawa pelaku bisa diselamatkan petugas kepolisian dari amukan massa.
Pelaku pencurian motor ini tertangkap basah dan menjadi bulan-bulanan warga di Jalan Basuki Rahmat Probolinggo Selasa malam.
Meski pelaku sudah menyerah, puluhan warga tetap menghujani pukulan kepadanya.
Beruntung nyawa pelaku selamat setelah polisi mengamankannya dari amukan massa.
Kejadian bermula saat pelaku bersama rekannya mencuri motor seorang warga di Jalan Basuki Rahmat, Kelurahan Mangunharjo.
Namun sebelum membawa kabur motor, aksi pelaku diketahui korban yang berteriak hingga mengundang perhatian warga.
saya keluar saya diam diam lalu lari
Akibat perbuatannya, pelaku kini harus mendekam di penjara dan dijerat pasal 363 tindak pencurian dengan hukuman maksimal 7 tahun penjara.